Bertindak selaku cadangan komandan upacara.
Lulusan Akademi Militer tahun 2000.
Jabatan Kepala Seksi Personalia Kasrem 031 Wirabima.
Bertindak selaku perwira upacara.
Jabatan Kepala Staf Kodam 1 Bukit Barisan.
Bertindak selaku cadangan perwira upacara.
Lulusan Akademi Militer tahun
Jabatan Inspektorat Kodam 1 Bukit Barisan.
Hadirin yang kami hormati.
Perlu kami sampaikan bahwa pasukan pengibar bendera pusaka tahun 2000.
Merupakan putra-putri terbaik bangsa Indonesia.
Yang terdiri dari 38 provinsi.
Di bawah asuhan Badan Pembinaan Ideologi Pancasila Republik Indonesia.
Hadirin yang berbahagia, bertindak selaku Danki Sila Pancasila.
Wiradinata Setia Persada, asal Provinsi Sulawesi Tenggara.
Asal sekolah SMA Negeri 1 Bau-Bau.
Bertindak selaku pembawa baki.
Asal sekolah SMA Tunas Karya.
Bertindak selaku Dampok Sila 3.
Asal Provinsi Kalimantan Utara.
Asal sekolah SMA Hang Tuah Tarakan.
Bertindak selaku pengibar bendera.
Asal sekolah SMA Negeri 1 Tebing Tinggi.
Bertindak selaku pembentang bendera.
Made Gurah Anggara Putra.
Asal sekolah SMA Negeri 1 Semapura.
Selamat mengikuti jalannya upacara.
asal sekolah sma negeri satu sma negeri tiga
asal sekolah sma negeri satu sma negeri enam
asal sekolah sma negeri satu sma negeri tujuh
asal sekolah sma negeri delapan
asal sekolah sma negeri sembilan
asal sekolah sma negeri sepuluh
asal sekolah sma negeri sebelas
asal sekolah sma negeri dua belas
asal sekolah sma negeri tiga belas
asal sekolah sma negeri tiga belas
asal sekolah sma negeri empat belas
asal sekolah sma negeri lima belas
asal sekolah sma negeri enam belas
asal sekolah sma negeri tujuh belas
asal sekolah sma negeri delapan belas
asal sekolah sma negeri sembilan belas
asal sekolah sma negeri dua puluh
asal sekolah sma negeri dua puluh satu
asal sekolah sma negeri dua puluh dua
asal sekolah sma negeri dua puluh tiga
asal sekolah sma negeri dua puluh empat
asal sekolah sma negeri dua puluh empat
asal sekolah sma negeri dua puluh lima
asal sekolah sma negeri dua puluh enam
asal sekolah sma negeri dua puluh empat
asal sekolah sma negeri dua puluh tujuh
asal sekolah sma negeri dua puluh sembilan
asal sekolah sma negeri tiga puluh
Undangan disilakan duduk kembali.

Undangan disilahkan duduk kembali.
Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan.
Bagi seluruh rakyat Indonesia.
selamat pagi salam sejahtera bagi kita semuanya
om swastiastu namo buddhaya salam kebajikan
Bangsa Indonesia dan seluruh tumpah darah Indonesia, dan untuk memajukan kesejahteraan umum, mencerdaskan kehidupan bangsa, dan ikut melaksanakan ketertiban dunia.
Yang berdasarkan kemerdekaan, perdamaian abadi, dan keadilan sosial. Maka disusunlah kemerdekaan kebangsaan Indonesia itu dalam
yang saya hormati ketua komisi yudisial republik indonesia

Yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan, serta dengan mewujudkan suatu keadilan.
Yang saya hormati seluruh tokoh, tokoh masyarakat seprovinsi Riau.
Yang saya hormati Dirut Pertamina.
Beserta seluruh jajaran, hadirin dan undangan yang berbahagia.
Kita patut bersyukur bahwa negara kita Indonesia tetap kokoh.
Terus stabil, terus bersatu padu, terus tumbuh ekonominya.
Di tengah gempuran dunia yang penuh dengan ketidakpastian.
Di tengah dunia yang dilanda berbagai krisis.
Dalam geopolitik yang penuh ketegangan dan rivalitas.
Karena kita punya Pancasila yang memandu arah bangsa.
Karena kita punya modal sosial dan modal budaya yang kokoh.
Karena kita punya sumber daya manusia.
Dan kita punya sumber daya alam yang melimpah.
Oleh karena itu, kita harus terus perkokoh kemandirian bangsa.
Dan berdikari dalam ekonomi.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Indonesia konsisten dengan politik bebas aktif.
Memperjuangkan kemerdekaan semua bangsa.
Termasuk kemerdekaan bangsa Palestina.
Dan memperjuangkan perdamaian dunia.
Peran Indonesia dalam politik internasional semakin kokoh.
Kita telah menjadi pemimpin G20 yang berhasil.
Telah menjadi ketua ASEAN yang sukses.
Dan terus akan berkontribusi pada dunia.
Termasuk melalui World Water Forum yang baru saja kita selenggarakan.
Keaktifan dalam dunia internasional.
Tidak menyurutkan perjuangan kita untuk berdikari dalam bidang ekonomi.
Kita terus perjuangkan kemandirian ekonomi.
Termasuk melalui industrialisasi di dalam negeri.
Dan melalui hilirisasi di berbagai sektor.
Kita harus menjamin kekayaan negara sepenuhnya untuk kemakmuran rakyat.
Kita juga harus aktif mengambil alih kembali aset-aset strategis bangsa.
Kita kelola dan manfaatkan sebesar-besarnya.
Untuk kesejahteraan rakyat, kesejahteraan masyarakat.
Salah satunya adalah Blok Rokan di Riau ini.
Tempat yang kita pakai untuk upacara peringatan hari lahir Pancasila.
Setelah saham mayoritas Freeport kita ambil alih.
Kemudian kita ambil alih Blok Rokan ini di Dumai.
Yang merupakan blok migas paling produktif.
Dalam sejarah perminyakan Indonesia.
Yang sudah dikelola perusahaan asing Caltex dan Chevron selama 97 tahun.
Kita harapkan kehadiran Pancasila sebagai pembebas dari
Kita pada pihak asing.
Dan pagi tadi saya mendapatkan laporan.
Dari Dirut Pertamina bahwa produksi di Blok Rokan.
Sudah mencapai 162 ribu barel per hari.
Ini lebih tinggi dari saat dikelola oleh
Dan merupakan 25% dari seluruh produksi nasional Indonesia.
Jadi Blok Rokan ini adalah blok paling besar.
Freeport dan Blok Rokan hanyalah sedikit contoh.
Dari semangat dan upaya kita.
Untuk kedaulatan politik dan kemandirian ekonomi.
Untuk mengamalkan Pancasila dalam kehidupan nyata.
Membangun ekonomi yang berpihak pada kepentingan nasional.
Berdiri di atas kekuatan kita sendiri.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Selain itu, kita juga ikut terus berupaya.
Dalam gerakan dunia menuju ekonomi hijau.
Pilihan ini tentu bukan karena kita ingin ikut-ikutan.
Tapi karena kita memiliki, kita mempunyai kekuatan besar.
Karena kita punya daya saing tinggi dalam ekonomi hijau.
Kita punya hampir semua jenis energi hijau.
Mulai dari energi panas bumi, energi surya,
Kita juga punya hasil kebun.
Yang bisa diolah menjadi biodiesel, bioetanol, dan bioavtur.
Kekuatan energi hijau ini akan mengundang industri hijau.
Akan mengundang pembiayaan ekonomi hijau.
Menghasilkan green food, pangan hijau.
Dan membuka peluang-peluang bagi green jobs.
Yang mensejahterakan dan sekaligus berkelanjutan.
Transisi energi harus dilanjutkan secara bertahap.
Kita harus mempercepat transisi energi menuju energi hijau.
Pertamina dan PLN harus terus mengembangkan energi hijau.
Yang meningkatkan nilai tambah di dalam negeri.
Yang sejalan dengan nilai-nilai Pancasila.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Di tengah perkembangan zaman ini,
Nilai-nilai Pancasila harus diaktualisasikan.
Dan diwariskan dalam perilaku nyata.
Dalam kebijakan-kebijakan nyata yang jelas hasilnya.
Yang nyata dirasakan manfaatnya oleh rakyat.
Kini demografi Indonesia didominasi oleh generasi Y.
Cara kita mensosialisasikan Pancasila.
Juga harus dengan cara-cara mereka.
Dengan praktek-praktek teladan yang nyata.
Dan menggunakan serta mengembangkan budaya Indonesia.
Saya mengajak seluruh rakyat Indonesia.
Untuk terus memegang teguh nilai-nilai Pancasila.
Dan kebijakan yang berpihak nyata kepada seluruh rakyat Indonesia.
Dan menjadikan Indonesia berwibawa di mata dunia.
Itu saja yang ingin saya sampaikan dalam kesempatan yang berbahagia ini.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu meridhoi ikhtiar-ikhtiar kita.
Untuk menjaga Pancasila, menjaga NKRI.
Pembacaan doa oleh Menteri Koordinator Pembangunan Manusia dan Kebudayaan.
Bermohon penuh kerendahan, seluruh hati dan pikiran.
Kami pasrahkan untuk menggapai karuniamu ya Allah.
Curahkanlah rahmat dan kasih-Mu kepada bangsa kami.
Jadikanlah kami insan yang pandai bersyukur atas seluruh nikmat yang Kau berikan.
Yang gemah ripah loh jinawi, penuh sumber daya dan kaya keberagaman. Nikmat atas bangsa yang tata tentrem kertaraharja, bersatu dalam keragaman, padu dalam keselarasan, makmur dalam kebersahajaan.
Ya Allah, Tuhan yang Maha Memelihara, tiada kebaikan yang terlaksana tanpa izinmu.
Tiada keburukan yang dapat ditolak tanpa kuasa darimu.
Kami bersyukur padamu ya Allah yang telah memberkahi bangsa ini dengan Pancasila.
Pancasila yang dapat mengantar kami menuju kegemilangan di masa depan.
Berikanlah kami kekuatan paripurna, lahir dan batin, untuk memelihara kedamaian bumi pertiwi dalam suasana kebangsaan yang harmoni.
Ya Allah, Tuhan Yang Maha Kuasa, mampukanlah kami untuk terus bertumbuh, berdaulat, dan tangguh di tengah tantangan global.
Untuk melahirkan generasi peradaban yang cerdas dan berakhlak mulia.
Bebaskanlah bangsa kami dari kebodohan, kemiskinan, kemalasan, dan halangan untuk maju agar kami bisa menjadi bangsa yang menang.
Kami memohon kepadamu ya Allah, duhai Tuhan yang merajai langit dan bumi.
Jadikanlah negeri ini sebagai negeri yang baldatun thayyibatun warabun ghafur.
Indah, nyaman, dan damai dalam nuansa keimanan.
Teguhkanlah hati kami dalam Bhinneka Tunggal Ika dengan ketulusan sanubari untuk membangun Indonesia.
Ya Allah yang Maha Pengampun, jauhkan kami dari perbuatan tercela lahir dan batin.
Mampukan kami untuk bertaubat kembali kepadamu dalam kondisi lahir dan batin yang suci dan yang Engkau ridhoi.
Sesungguhnya kami benar-benar lemah dan sering terjatuh dalam dosa.
Maka pada kesempatan ini, dengan seluruh ketulusan kami, ampunilah kami ya Allah, duhai Tuhan yang Maha Luas, Maha Pengampun dan lagi Penyayang.
Laporan Komandan Upacara kepada Inspektur Upacara.
Marching Band yang berdiri pada 25 September 1999 di Duri, Kabupaten Bengkalis, Provinsi Riau.
Sejak awal berdiri, begitu banyak prestasi nasional dan internasional yang diraih.
Marching Band Bahana Cendana Kartika Pertamina Hulu Rokan ini di bawah penasehat Bapak I Gede Putu Ambaraguna.
Penanggung jawab Bapak Daniel Jarot Subiantoro.
Dan dipimpin oleh Field Commander Glenn Pardes, Yohana Emanuela Panjaitan, dan Naira Islami Putri Nur Said.
Dengan mengambil tema Semangat Generasi Muda di Bumi Lancang Kuning.
Hadirin, terimalah persembahan Marching Band Bahana Cendana Kartika Pertamina Hulu Rokan.